Perbedaan warna air yang kontras di Selat Madura Rabu siang sempat ramai diperbincangkan warganet.
Meski sudah biasa, fenomena alam yang dikenal dengan fenomena haloklin kali ini
Muncul dengan ukuran yang lebih panjang dari sebelumnya.
Beginilah perbedaan warna air yang kontras hitam dan putih bening.
Dalam video yang diambil salah seorang warganet saat melintas di Jembatan Suramadu pada Selasa kemarin.
Perbedaan warna air yang kontras tersebut merupakan fenomena alam haloklin yang sudah biasa terjadi.
Meski begitu, fenomena tersebut membuat beberapa pengendara berhenti.
Bahkan fenomena ini sempat ramai diperbincangkan di sosial media.
Faisal Yasir Arifin, Kadif Humas Badan Pengembangan Wilayah Surabaya Madura BPWS menyatakan,
Fenomena tersebut merupakan fenomena alam yang sudah biasa terjadi.
Namun kali ini dengan ukuran yang lebih panjang.
Yaitu antara 45 hingga 56 km dan lebih pekat.
Sehingga mempercantik perairan Selat Madura di bawah Jembatan Suramadu.
Menurut laporan, fenomena ini bahkan sudah terlihat di perairan Sampang sejak Kamis kemarin.
Fenomena ini terjadi dikarenakan adanya pertemuan dua arus dari sisi barat dan timur.
Adanya sedimentasi lumpur dan perbedaan kadar garam.
Sering terjadi kok di sini. Biasa terjadi, cuman ini skalanya lebih luas.
Luas dan memanjang gitu aja.
Sebelumnya, fenomena yang sama sempat terjadi di Selat Madura sekitar 2 bulan lalu.
Namun dengan ukuran yang jauh lebih kecil.
Meski pada Rabu pemandangan perbedaan kontras warna air tersebut nampak mulai memudar.
Sebagian pengendara tampak masih antusias menghentikan kendaraannya untuk melihat fenomena tersebut.
Muhammad Yanuar Komarudin, Surabaya, Jawa Timur.